Neng Rika berangkat kerja.
Tetehnya cantik juga.
Makanya mata tuh jangan terlalu jahil lah.
Tapi saya kesasar.
Di pangkalan ojek, deket jembatan.
Berarti itu gak kesasar.
Kamu tinggal tungguin aja tukang ojek.
Terus minta antar ke sini deh.
Ke sini apa ke situ?
Ke rumah Ani.
Antar saya ke sana? Berangkat. Kok nggak pakai atuh?
Kayak ada kotoran.
Ya jangan dikorek-korek pakai jari.
Oh, jadi Kang Amin teh dari Bandung.
Kalau saya dari Sukabumi.
Tapi pernah tinggal di Bandung.
Ngojek juga, Kang?
aku mau pake
iya bang sebentar
Ih, Tati kan gak denger, Bang.
Sama bedak ya, Bang.
Neng Rika berangkat kerja.
Tetehnya cantik juga.
Biar sesama orang Sunda, ojek mah tetap bayar atuh.
Buat sesama orang Sunda mah 10.000 aja.
Lo kagak mau deketin lagi?
Duitnya nggak pas.
Yang mau ke rumah Ani.
Bantuin dulu bungkusin paket ya buat dikirim.
Terus nyari kontrakannya kapan?
Iya, ntar abis ini ya.
Maaf, saya mau numpang ke belakang.
Iya, di sana ya.

minggu minggu minggu belum evo
Bang.
Ani.
Rika udah telat.
Kalau di sini yang ada kontrakan di mana ya?